Oh, Siliwangi mengeluarkan jurus Praga Sukma.

Teh nelitik nggak kuat, Prabu. Saya teh belum makan. Hanya makan, makan dan makan di pikiran kamu, Kecuraling. Ampun, Gusti.

Saudaraku Rangkapuana mempunyai jurus Pancasona.
Selama dia menempel ke tanah, dia tidak akan pernah mati, Ki Curaling. Walaupun tubuhnya terbelah, nanti tubuhnya akan bersatu kembali, Ki.
Sangga Buana teh hebat teuing euy, hebat dah. Siliwangi, kamu tidak akan bisa membunuhku dengan jurus ini. Kenapa tidak mencoba?
Jurus yang lain. Cobalah Siliwangi. Kenapa Rangga Buana tidak segera mengeluarkan jurus Braja Dewa?
Bodohnya ini. Dia sengaja menunggu Siliwangi mengeluarkan jurus Braja Mustinya. Setelah itu dia baru mengeluarkan jurus Braja Dewa. Kenapa? Jurus Braja Dewa itu sifatnya terbalik. Daya gempurnya tergantung pada jurus lawan. Semakin kuat daya gempur lawan, maka semakin kuat.
Jadi dia menunggu Siliwangi untuk mengeluarkan jurus pamungkas Brajamusti itu? Iya. Kalau
Sampai Siliwangi mengeluarkan jurus Brajamusti.
Dia bisa mati dengan ilmunya sendiri.
Gunakanlah jurus pemungkas Brajamusti.
Itulah yang aku tunggu-tunggu.

Aku akan menang.

Aku akan menang.
Aku akan menangkapmu.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Hampir merenggut nyawa Rangga Buana. Aku harus.
Aku harus menolong.
Bantu Rangga Buana, Nyai.
Kita hadang mereka.
Akhirnya kita bisa berkumpul seperti ini.
Aku pun tidak menyangka.
Kita bisa berkumpul kembali seperti ini.
Saat-saat yang aku rindukan.
Bisa bersama Yunda.
Dan juga bersama Raka.
Kita bisa berkumpul kembali.
Dengan Ayahanda Prabu dan juga Ibunda.
Jangan ganggu mereka.
Biarkan mereka bertarung.
Kita bakal tahu siapa yang jadi pemenang.
Minggir, atau kau tidak akan pernah tahu siapa yang
Akan menjadi pemenangnya.
Karena kau akan mati di tanganku.